Menpora belum diputuskan, tapi nama-nama dari Pak Ketua Golkar sudah masuk ke kita.
Tapi belum diputuskan, belum saya putuskan.
Nama yang masuk siapa?
Nama yang masuk, waduh nggak hafal.
Nanti tanya ke Pak Ketua Golkar aja.
Apanya? Udah.